Masa tanggap darurat bencana di Nusa Tenggara Barat dinyatakan berakhir pada Jumat kemarin.
Mulai Sabtu, Komando Satuan Tugas Gabungan bertugas untuk proses transisi menuju pemulihan.
Berakhirnya masa tanggap darurat berarti bahwa tugas pencarian dan juga penyelamatan korban telah berakhir.
Hal ini dilakukan karena semua korban telah dipastikan selamat, sedangkan korban meninggal dunia dan luka-luka telah semuanya dievakuasi.
Adapun selama proses rehabilitasi, Satgas Gabungan Terpadu akan tetap berkoordinasi dengan BNPB dan juga pemerintah daerah untuk memenuhi kebutuhan penyintas selama proses rehabilitasi berlangsung.
Menurut data Satgas Bencana, lebih dari 430 orang mengungsi, 74 ribu rumah rusak, 34 ribu di antaranya rusak berat.
Hingga Jumat, baru 14.000 pemilik rumah yang telah diverifikasi dan dipastikan mendapatkan bantuan.
Proses rehabilitasi akan berlangsung.
Maksimal 6 bulan. Sayangnya hingga saat ini belum semua korban memiliki tempat pengungsian yang layak.
Tapi dalam masa transisi ini kita pastikan semua keluarga mendapatkan atau memiliki tenda yang layak untuk bertahan paling tidak 2 atau 3 bulan ke depan.
Itu yang tadi kami rapatkan, dari BNPB sudah menyiapkan ada 5.000 dalam waktu dekat akan datang.
Begitu juga dari yang lain kita pastikan.
Semacam rumah hunian sementara juga mulai akan dibangunkan gitu, sesuai dengan kondisi masing-masing warga terdampak.